Masih di CNN Indonesia Newsroom.
Indonesia akan kembali menjadi tuan rumah ajang balap MotoGP.
Yang akan digelar di sirkuit Mandalika, Nusa Tenggara Barat.
Tapi sebenarnya ini bukan kali pertama Indonesia dipercaya menggelar ajang balap motor sekelas MotoGP.
lima tahun yang lalu tepatnya di tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh enam dan seribu sembilan ratus sembilan puluh
Balap MotoGP untuk pertama kalinya digelar di Indonesia di sirkuit Sentul, Jawa Barat.
Jauh sebelum sirkuit Mandalika ada, sirkuit Sentul yang dibangun di atas lahan seluas 72 hektar.
Menjadi sirkuit balap kebanggaan Indonesia.
Diresmikan di tahun 1993, sirkuit Sentul menjadi saksi.
Saat Indonesia dua kali dipercaya menjadi tuan rumah balap MotoGP di tahun 1996 dan
di tempat ini di sentul ini mc dohan pernah di sini valentino rossi pernah di sini
Mick Doohan ini siapa ya, nggak tahu ya. Di tempat ini, di Sentul ini, Mick Doohan pernah di sini, Valentino Rossi pernah di sini, di 125 cc Om ya. Rossi waktu itu duduk di atas bangku tukang sotobi juga di sini ada nih, ya kan?
Lima tahun berlalu, wajah sirkuit Sentul tak banyak berubah.
Saat itu Indonesia sebenarnya masih berkeinginan untuk kembali menjadi tuan rumah MotoGP.
Namun badai krisis moneter yang melanda tanah air di tahun 1998.
Membuat hal tersebut menjadi mustahil untuk dilakukan.
Satu hal yang pasti, penyelenggaraan MotoGP di tahun 1996 dan 1997 terbilang sukses.
Tapi kalau dulu bicara tiket nih Om, ingat nggak Om dulu berapa tiketnya saat untuk masuk bisa nonton?
Dulu pakai sejuta kali ya.
sejuta om tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Sejuta beberapa ratus ribu.
Pokoknya sekali bikin balapan.
Untungnya MM-an.
Dolarnya masih 1.750.
Antusiasme penonton saat balap MotoGP digelar di sirkuit Sentul tahun 1996 dan 1997 lalu.
Juga masih diingat betul oleh Ahmad Jayadi.
Saat itu, Ahmad Jayadi menjadi salah satu pebalap Indonesia yang mendapat jatah wildcard dan tampil di kelas 125 cc.
Dulu itu juga meriah banget.
Dan emang dinanti-nanti, ditunggu-tunggu.
Karena pemberitaannya bahkan sebelum event itu berlangsung kan udah pasti diberitakan bahwa akan ada pembalap Indonesia Ahmad Jayadi dan waktu saya sama teman saya Petrus Canisius yang akan turun di kelas itu.
Jadi wakil Indonesia gitu.
Jadi banyak sekali penonton yang bukan hanya melihat idola mereka di MotoGP waktu itu, apa di GP waktu itu ada Michael Doohan dan segala macam.
Tapi mereka juga ingin melihat pembalap Indonesia yang akan berlaga di situ.
Jayadi yang di era tahun 1990-an adalah salah satu pebalap papan atas tanah air, akhirnya merasakan bertarung dengan pebalap-pebalap dunia.
Salah satunya adalah Valentino Rossi yang saat itu masih turun di kelas 125 cc.
Memang saya turun dengan Valentino Rossi.
Jadi saat itu saya turun, saya ada di kejuaraan itu, saya nggak berpikir saya balap dengan siapa atau apa.
Karena saat itu saya adalah seseorang, artinya saya bisa punya pengalaman, bisa turun di kejuaraan itu, bisa terpilih mewakili Indonesia saat itu.
Udah sesuatu yang apa ya, sesuatu yang bahagia banget buat saya.
Sehingga di saat saya balap, saya tuh banyak belajar aja.
Kini, Indonesia kembali mendapatkan kesempatan menjadi tuan rumah balap MotoGP di sirkuit Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Selain sukses penyelenggaraan, kita tentu juga berharap gelaran balap MotoGP di Indonesia kali ini juga dapat memberikan motivasi dan melahirkan bibit-bibit pebalap baru bagi Indonesia.